Lo bebas pakai mobil gue. Bayangin, lo bebas dari yang namanya pesen taksi ataupun nungguin dijemput dia.
Plus bensin selama seminggu.
Bibirku terbungkam melihat senyum. Nangis kompak pakai berduaan begitu.
Lu pada kayak pemain sinetron.
No, Babe mau ketawa apa ya?
Ini si Mike anaknya Nyak juga.
Ya itu dia, Be.
Tadi dia ngeliat ini kalungnya Pian.
Terus pas dibuka ada fotonya.
Dari awal saya cari mama saya di Jakarta itu.
Saya juga kaget.
Nggak taunya kita saudara deh.
Lu berdua jangan pada mewek dah, eh. Nih.
Babe mau sampein sama lu.
Bener nikah sama orang bule.
Terus anaknya itu dibawa ke Amerika sama mantan suaminya.
Ya terus nyak lu nikah sama babe.
Terus Babe.
Mereka bisa punya anak.
Lah, terus pian?
Atas kesepakatannya lo sama Babe.
Kita bukan saudara dong, Pak Mansur.

Buka.
Gue punya berita bagus nih.
Adalah brother and sister.
Please, can you explain?
Of course I can.
Jadi begini, Lux.
Seperti saya jelasin ke si Jamal.
Kita itu di dalam sedang ngecek.
Dan ternyata si Vian sama gue itu bukan saudaraan.
Jadi kita tetap akan nikah.
Nikah dan kawin.
Ini kagak mungkin terjadi.
Ya ampun.

Mek.

Aduh, Eyang. Kedeketan. Mundur, mundur, mundur, mundur. Mundur? Kok malah Eyang ikutan mundur? Maksudnya muka Eyang tuh dimundurin, dijauhin dari handphone. Oh.
Gini udah.
Ah, ya ngapain sih pagi-pagi udah berisik aja nih.
Ganggu tidur aja.
Eyang punya kabar gembira buat kamu. Ya.
Sore Eyang mau datang ke sana.
Bawa calon suami buat kamu.
Lah, kamu itu kan sudah 25 tahun.
Sudah waktunya melahirkan cicit untuk
Iya, percuma pinggul kamu itu besar.
Tapi tidak bisa dipergunakan dengan baik.
Nggak mau apa-apaan sih pakai bawa calon dijodohin maksudnya.
Apa mau tak coret dari daftar warisan Eyang?
Naila siap, siap banget untuk nikah.
Tapi Eyang tetap datang sama calon suami kamu si Jayusman. Ya.
Sampai nanti sore tunggu eyangnya.
Pusing, pusing, pusing tujuh keliling.
Kamu selalu bohongi aku.
Manis mulutmu bicara.
Pi, please.
Main cowok lo buat beberapa.

Cuma beberapa hari doang kok.
Sampai yang gue yang penting batal deh ngejadiin ngejodohin gue tuh.
Lo kebayang gak?
Udah gitu berarti kan nama belakang gue ganti tuh jadi Jayusman.
Gue seumur hidup bakal stuck dengan nama aneh itu.
Please ya.
Sama aku juga gak mau.
lalu ada makan banyak banyak
Iya.
oh rekamannya banyak
Sayang.
Pokoknya lo jangan sampai lupa ya.
Kita tuh ceritanya kenalannya tuh 2 tahun yang lalu.
Itu tuh pasti ulang tahun temen.
Udah gitu 2 bulan kemudian kita langsung pacaran.
Ya. Terus kalau ditanya, warna favorit gue apa?
Udah gitu makanan favorit nih, Eyang pasti nanya nih.
Jangan lupa loh.
Pokoknya lo kalau tanya-tanya sama Eyang harus lancar jawabnya.
Soalnya dia tuh detail.
Bella ini cucunya Eyang.
Aduh, badan kamu besar nge-gym.
Baik, Eyang. Aduh, Eyang cantik deh.
Kamu juga cantik terus.
Kenalkan, itu Jayusman.
Calon suami kamu.
Salam dulu sini.
Man itu lelaki.
Lelaki yang garing.
Panggil aja Jai.
Aduh, wangine.
Delok-delok culek sisan.
Eyang, kenalin, ini pacarnya Naila, Lilo.